Dan sejumlah negara telah melakukan pemungutan suara pemilu 2019, salah satunya adalah Singapura.
Kurang lebih ada 120 ribu warga negara Indonesia yang ada di Singapura akan menggunakan hak pilihnya pada hari ini.
Pemungutan suara berlangsung di KBRI yang terletak di Seven Chatsworth Road dimulai pada pukul 8 pagi hingga pukul 6 sore waktu setempat.
Antusiasme para WNI di Singapura begitu tinggi terlihat dari antrean yang mengular hingga ke jalan di sekitar KBRI hingga 2 km.
Pemilih di Singapura didominasi oleh para tenaga kerja wanita, profesional, dan para mahasiswa.
Kita terhubung lewat sambungan Skype dengan warga negara Indonesia di Singapura, ada Ardelia Jati Safira di Singapura.
Sore Vira, kami ingin tahu bagaimana suasana pencoblosan tadi di Singapura dan sejauh yang Anda lihat.
Apakah ada kendala-kendala yang dihadapi oleh WNI ketika mencoblos di Singapura?
Ya, jadi saya mendapatkan informasi terbaru bahwa ternyata ada 127 ribu registered voters atau pemilih yang terdaftar.
Di daftar milik Panitia Pemilihan Luar Negeri Singapura, PPLN Singapura.
Dan di KBRI sendiri terdapat sekitar 50 TPS.
Terdiri dari 4 bilik suara.
Tetapi bisa dilihat bahwa WNI di sini cukup antusias dan memiliki kepedulian tentunya dengan Indonesia.
Oleh karena itu mereka berbondong-bondong datang ke KBRI untuk memberikan suara baik dari segi pilpres maupun pileg.
Untuk kendala sendiri memang antriannya cukup panjang.
Untuk yang tidak membawa anak, memang antriannya sekitar 3 sampai 4 jam.
Sedangkan untuk yang membawa anak ataupun balita tentu saja diberikan prioritas, diberikan jalur khusus.
Bersama dengan manula ya orang dengan disabilitas maupun pihak yang membutuhkan atensi lebih.
Oke, baik Fira, selain kendala-kendala teknis tadi sudah Anda sampaikan,
Apakah ada beberapa kasus misalnya seperti di negara lain ada kurangnya surat suara atau warga negara yang tidak mendapatkan
Seperti itu terjadi di pemilihan umum yang dilakukan di Singapura?
Sejauh ini tidak ada.
Jadi sejauh ini keluhan yang tadi saya dengar selama ikut mengantri hanyalah karena durasi mengantrinya.
Tapi untuk pemilih bahkan yang tidak terdaftar pun diterima.
Apakah membawa paspor, misalnya yang tidak mendapatkan undangan dari PPLN sendiri.
Membawa paspor, kemudian atau membawa kartu identitas mereka sebagai WNI terdaftar di Singapura pun.
Dan diterima dengan baik. Untuk surat suara sejauh ini saya belum mendengar ada kekurangan.
Oke, baik Fira, artinya sosialisasi dari KBRI di sana memang cukup baik ya kepada masyarakat sehingga masyarakat juga.
Jadi untuk KBRI sendiri sebenarnya memang sudah pasti membentuk PPLN dan PPLN itu membuat website khusus untuk informasi terkait dengan adanya pemilu hari ini.
Contoh informasi yang ada di website misalnya proses pendaftaran sebagai pemilih.
Misalnya kami WNI di sini yang tadinya sudah mendapatkan tempat pemilihan di kota asal masing-masing di Indonesia.
Kemudian berpindah ke Singapura. Itu dijelaskan bahwa prosesnya kami harus mengambil formulir A5, kemudian mengurus dan lain sebagainya.
Dibawa ke KBRI, kami mendapatkan undangan.
Selain itu, informasi lain misalnya mengenai pendaftaran menjadi relawan atau anggota PPLN itu sendiri.
Jadi WNI di sini open diajak untuk ikut serta dalam proses pencoblosan hari ini.
Jadi sosialisasi menurut saya cukup baik karena tidak ada keluhan yang lebih ya dari warga Indonesia.
Baik, Fira terakhir, ini apakah Anda sendiri sebagai pemilih di luar negeri cukup familiar misalnya dengan nama-nama caleg-caleg khususnya untuk anggota legislatif yang kemudian harus Anda pilih dan juga warga negara kita di Singapura?
Apakah cukup familiar dengan orang orang yang ada di kertas surat suara?
Kalau familiarity terhadap
Caleg tentunya begitu banyak kita lihat.
Waktu saya masih pribadi di Jakarta, sangat mudah ditemukan media promosi ya.
Poster, spanduk, baliho, billboard, dan lainnya.
Di sini tentunya tidak seperti itu.
Tetapi terima kasih kepada media sosial dan internet tentunya.
Secara reguler WNI yang di sini pun masih terekspos dengan media promosi yang ada di media sosial.
Tentunya terlebih lagi apabila teman-teman peserta kita ikut mencalonkan, kemudian mereka juga menyebarkan media promosi yang lain.
Jadi tidak terbatas dengan lokasi.
Di sini pun masih terdapat akses untuk bisa mendapatkan mengetahui lebih tentang caleg-caleg yang tercantum di surat suara hari ini.
Baik, terima kasih Ardelia Jati Safira untuk informasi Anda terkait dengan pemilu di Singapura.
Dan tentu kami berharap semuanya lancar pemilu yang dilakukan di Singapura.